3,8, jadi pecahannya kan macam-macam ya, sudah dari 1.000 sampai dengan 20.000. Tentunya tetap nanti kan biasanya ada yang penukar yang nggak penuh ya, penukarannya ada yang nggak 3,8, nanti kami tawarkan untuk.